Timbangan buatan Inggris tersebut digunakan pada masa awal stasiun ini berdiri.
Bukan berarti pedagang toko online tak memiliki tantangan.
Jenis pilek pertama adalah pilek flu yang disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri.
Kita lihat tapi sudah selesai ya.
Nah, sementara kita bisa lihat nih airnya bisa kita demokan ya ini.
Salah satunya mengenai jam ya.
Nah, kalau bicara mengenai harga, harga dari Antam sendiri hari ini.
Angka 46 orang itu terbilang angka yang besar.
Dan itu bayi pun bentuknya sudah nggak jelas karena dia sudah bengkak, sudah biru gitu kan.
Tetapi ternyata mekanisme yang digunakan adalah survei online.
The expectation when it comes to jurisdiction?
Bukan ada di tim lain.
Ya mungkin untuk pengembangan produknya dan sebagainya.
Kang Willy, yang terjadi di sini saat dulu, pada awal sebelum hilang semua.
Terus rukun-rukun haji, proses haji, ibadah-ibadah haji apa saja yang dilaksanakan di sana.
Disajikan dengan kelapa sangrai yang dihaluskan.
Mental dan kemampuan mereka untuk melakukan tugas sehari-hari. Victoria Didenko telah menderita.
Itu ada pedoman, makanya di dalam kesepakatan LKS Tripartit itu, rekomendasi LKS Tripartit itu disebutkan bahwa perlunya pedoman.
Meski sekilas gejala pilek karena flu dan alergi sama-sama menyebabkan bersin-bersin.
Dan memang 91% orang Indonesia sudah.
Di TikTok Shop, aplikasi lokal kita.
Kemauan dia sendiri, pingin latihan.
Pariwisata dan ekonomi kreatif ini juga identik dengan happiness, dengan kebahagiaan.
Juga semakin meningkat terhadap warga negara asing.
Ada juga yang mendukung, tapi ini kecil, jumlahnya sedikit dan terlihat sistematis.
Tapi saya waktu itu masih bagus sih, masih bagus. Masih di top performance sebenarnya. ya, masih Umur 29 itu top-topnya. 29 Masih ini. Nah, makanya ke anak-anak.
Nah, bagaimana TikTok itu bisa menyerap produk-produk lokal misalnya.
Diatur pemerintah atau administered price.
Nah, mengenai temuan-temuan ICW tadi.
Dagingnya lembek. Kelihatan ya.
Karena saya bisa ngecek density-nya tulang secara real.
Khususnya Dusun Klinjing wilayah Lor, gitu Pak.
Dia punya ekosistem yang kuat dengan Djarum, terus.
Sehingga kalau ada isu.
Akhirnya dia lebih memfokuskan.
Di luar itu nggak pernah sama sekali kita menerima gitu.